Cuman mereka targetnya China sendiri itu harus zero COVID.
Setuju, karena mereka kan sudah.
Ini nanti teman-teman bisa naik ke atas kayak gitu.
Bobot sepatu yang ringan untuk mengejar performa namun tetap memiliki durabilitas yang tinggi.